Bahan bakar minyak jenis solar di sepanjang jalur nasional Pantura Kabupaten Tuban, Jawa Timur tiba-tiba menghilang.
Sejak 3 pekan terakhir, sejumlah SPBU mengalami kekosongan stok.
Beberapa SPBU yang masih memiliki stok solar diserbu kendaraan hingga menyebabkan antrean panjang.
Sementara di SPBU lainnya yang kehabisan stok pada Kamis pagi, aktivitas terlihat sepi.
Tak ada satupun petugas melakukan pengisian bahan bakar.
Sejumlah kendaraan terpaksa parkir di area SPBU menunggu stok bahan bakar tersedia kembali.
Solar, Pak. Ini solar sulit atau gimana, Pak? Sulit banget, Pak, di sini, Pak. Ini sudah nyari di berapa SPBU, Pak? 3 SPBU, Pak, 4 ini, Pak. 4 ini, Pak, ya? Ya. SPBU Pertamina di Jalan Budi Mulya, Pademangan, Jakarta Utara mengalami kehabisan stok BBM jenis Pertalite.
Para pengendara terpaksa beralih ke BBM jenis lain seperti Pertamax sehingga terjadi antrean kendaraan.
Seorang pengendara asal Tangerang mengaku sulit mendapatkan BBM jenis Pertalite selama perjalanan dari Tangerang menuju Jakarta.
Dari awal Pertalite naiknya itu.
Gitu. Oh, gitu. Dari awal booming Pertalite naik berapa ribu perak, itu jadi susah.
Ya, sulit banget sih buat semua rakyat Indonesia.
Pengelola SPBU menjelaskan ketersediaan BBM jenis Pertalite di SPBU ini habis karena faktor keterlambatan distribusi.
Meski sebelumnya masalah ini tidak pernah dialami oleh SPBU tersebut.